Gue gak sengaja, Lis. Lisa, sorry ya, Lisa.
Nel, kalau kamu jalan tuh jangan meleng dong, hati-hati.
Lihat tuh, akhirnya kan jadi ke mana-mana, ya.
Hah? Hah, kenapa?
Ke mana ya si Terry?
Dari pagi-pagi udah gak ada.
Gak ngasih pesen lagi.
Jangan-jangan ada apa-apa lagi di jalan.
Enggak mungkin ah, enggak mungkin.
Candy, Terry masih belum ada kabar.
Mungkin Terry lagi ada keperluan mendadak.
Jadi nggak sempat ngasih tahu kamu.
Kamu gak usah khawatir ya.
Jangan-jangan Terry pergi nemuin papahnya.
kunterpa ini biarrij
ini paragraf honor hanyalah
Banget Elis.
Gua nggak sengaja.
Kalau kamu jalan tuh jangan meleng dong, hati-hati.
Lihat tuh, akhirnya kan jadi ke mana-mana.
Enggak apa-apa sih, tapi aku bingung aja.
Aku kira kamu mau marah-marah sama aku.
Marah? Marah kenapa?
Kamu nih aneh-aneh aja.
Yaudah, sorry banget ya Lis ya.
Aku nggak sengaja.
Oh, baik.

Gak biasa-biasanya itu si Lisa bawain minum buat kita.
Boro-boro ngelayanin kita, ketemu aja susah.
Jangan-jangan minum ntar yang dikasih ke kita.
Ntar nih.
Aduh, diracunin kita takutnya.
Ah, lu ngaco aja sih lu, mana mungkin si Lisa pengen ngeracunin saudara sendiri, gimana?
Ayo diminum. Kenapa sih kalian kamu malah bengong?
Udah diminum nih.
Lihat gue nih ya.
Minum udah gelegek aja kayak gini.
Bentar ya.
iya pak bentar ya
Pak, ada apa?
Ini non bunga pesanan Ibu Ria.
Taruh di luar aja, terus sama ini buat Bapak.
Nggak usah. Nggak apa-apa sekali-sekali, Pak.
Kayaknya kita mesti anterin Nisa ke dokter nih.
Dia udah kena gangguan otak yang parah banget kayaknya.
Ah, lu ngawur aja sih lu kalau ngomong.
Ini bunganya taruh di mana, Non?
Taruh di luar aja gak apa-apa.
Lis, aku anterin ke dokter yuk.
Di, kan udah aku bilangin.
Aku itu gak sakit.
Tapi makasih ya atas perhatiannya.
Aku tinggal lagi ya.
Habis aku pengen lanjutin.
Nyiram bunga, oke?
Kayaknya Lisa udah mulai berubah deh.
Ya, mudah-mudahan aja sih ini bukan cuma sementara aja.
Semoga aja kalau dia nanti ketemu Candy lagi.
Lisa benar-benar udah bisa berbuat baik juga sama Candy.
Itu pasti Terry.
Sertifikat tanah panti asuhan ini, Candy.
Om putuskan untuk tidak jadi menggusur panti ini.
Maaf ya.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih. Bapak sudah mau memperhatikan kami semua.
Sudah sewajarnya, Bu, kalau kita saling tolong-menolong.
Apalagi ini kan panti asuhan.
Saya akan merasa sangat berdosa kalau saya gusur ini semua, Bu.
Oh iya Pak, Bapak kalau sempat sering-sering main ke sini, Pak.
Tapi kalau ada waktu, pasti saya mampir ke sini.
Saya permisi dulu, Bu.
Saya mau ucapin terima kasih secara pribadi sama Om Ferdinand.
Saya minta waktu sedikit untuk ngobrol sebentar.
Makasih Om Ferdinand.
Candy tuh senang banget soalnya panti asuhan ini nggak jadi digusur.
Om tuh bener-bener mulia ya.
Candy, rasanya saya harus jujur sama kamu soal penggusuran panti ini.
Oh iya juga, saya barusan mau tanya sama Om.
Kok Om bisa ya tiba-tiba mutusin untuk gak jadi gusur panti ini?
Kemarin Terry datang ke rumah Om.
Dia menawarkan beberapa hal sebagai ganti supaya panti asuhan kamu tidak digusur.
Dia mau kembali ke rumah.
Candy, maaf, Om buru-buru.
Ya.
eh tapi om
Tumben, Mbak, nggak bareng sama Terry.
Emang dia ke mana? Udah lama tuh nggak kelihatan.
Kru-kru pada nyariin.
Emangnya Mbak Lola nggak dikasih tahu ya sama manajer Terry?
Tadi kan lagi sakit, Mbak.
Makanya kalau pada nanyain bilangnya Terry lagi sakit.
Yaudah nih Mbak, saya ke sana dulu ya.
Terpaksa dia bohong sana sini.
Tapi gak apa-apa deh.
Semuanya juga kan demi Terry.
Terry lagi ngapain ya sekarang?
Terakhir aku telpon katanya dia baik-baik aja.
Terus katanya dia juga udah ketemu sama Candy.
Asli deh, Ter, aku ngiri banget sama Candy.
Candy beruntung banget ya.
Terry sampai mau bela-belain ngorbanin kerjaan nih.
Terry juga perhatian banget sama Candy.
Semuanya buat Candy.
Kapan ya kamu bisa kayak gitu ke aku, Ter?
Ter, maaf ya aku ganggu.
Aku mau ngasih tau kabar gembira buat kamu.
Kabar gembira apaan?
Pak Rino mau buat sinetron baru, Ter.
Terus katanya kita yang bakal jadi pasangan di sinetron itu.
Asik banget kan, kan?
Kan kita udah lama, Ter, nggak main bareng.
Halo Ter, kamu masih di situ?
Jadi gimana, Ter?
Kapan kita bisa ketemu buat ngebahas tentang sinetron itu?
emang mediator kamu belum nelfon ya ke kamu
Tolong hentikan penggusuran panti asuhan Candy, Pak.
Papa rasa itu cukup adil.
Tapi masih ada satu syarat lagi buat kamu.
Kamu harus berhenti dari dunia acting.
Kayaknya aku nggak bisa nerima sinetron itu.
Emangnya kenapa sih, Ter?
Aku udah mutusin untuk keluar dari dunia acting, Jel.
Aduh, kok gak diangkat sih?
Terry, Papa sudah kembalikan sertifikat panti asuhan itu ke Bu Yesi.
Iya, Bah. Makasih, Bah.
Sekarang giliran kamu. Penuhi janji kamu kepada Papa.
Iya, Pak. Saya akan memenuhi semua janji saya.
Aduh, maaf, maaf, Dek.
Enggak apa-apa, Mas, enggak apa-apa, Mas.
Aduh, majalahnya pasti.
Jatuh. Ih, Ani.
nih majalahnya mas

Oh iya, Mas.
Nih, majalah.
emangnya ada apa sama dia
Meeting? Kok bisa ya? Emangnya ada
Apa sama dia?
Gelap.